Informasi dari SEA Games 2019 Filipina, angkat besi akhirnya menyumbangkan medali emas pertama bagi Indonesia di ajang SEA Games 2019 lewat penampilan dari Windy Cantika Aisah.
Turun di kelas 49 kg putri, Windy juga mempertajam rekor youth atau rekor remaja Asia dan dunia untuk kategori snatch, clean and jerk, dan total angkatan atas namanya sendiri.
Angkatan snatch Windy sebesar 86 kg tak dapat ditandingi oleh lawan-lawannya, unggul 6 kg dari pesaing terdekatnya, lifter asal Myanmar, Pyay Pyay Phyo.
Di clean and jerk, Windy masih belum tertandingi. Dengan total angkatan seberat 190 kg, Windy pun menyumbangkan medali emas pertama bagi Indonesia dari cabor angkat besi.
Di SEA Games 2019, angkat besi menurunkan 6 lifter putri dan 4 lifter putra dan berambisi.
Dapat menjadi juara umum di cabor angkat besi.